Dan bagi Anda yang sering bepergian menggunakan bus, tidak ada salahnya mencoba bus unik yang dirancang menggunakan tempat tidur.
Dengan fasilitas 20 panjang susun, wifi, AC pribadi, TV LCD, serta sandal hotel, penumpang akan menikmati sensasi tidur nyaman di dalam bus jarak jauh.
Dalam kabin bus tidur atau sleeper bus terdapat 20 ranjang susun.
Karena lantai bus beralaskan karpet, penumpang harus melepaskan sandal atau sepatu.
Sebelum masuk, penumpang akan diberi sandal seperti di hotel.
Selama perjalanan penumpang bisa leluasa tidur atau menonton film.
Bus ini juga dilengkapi dengan soket pengisi daya baterai ponsel serta WiFi gratis.
Tak perlu takut kelaparan, karena bus menyediakan makan malam gratis.
Sleeper bus ini sementara masih melayani rute Jakarta.
Purwokerto, Wonosobo, dan sebaliknya.
Tiket bus seharga Rp210 hingga Rp240.000 untuk jarak terjauh.
Menurut salah satu penumpang, kenyamanan sleeper bus ini sangat berbeda dibanding bus biasa.
Selain lebih nyaman, penumpang juga akan bisa tidur lebih lelap.
Pengelola bus mengatakan inovasi layanan ini akan terus dikembangkan sesuai kebutuhan dan tuntutan pelanggan.